Kini kita akan menuju ke informasi selanjutnya.
Ketua Umum Partai Berkarya Tommy Soeharto menyatakan bahwa penyebab korupsi di Indonesia adalah sistem negara yang salah.
Dan akibatnya korupsi di Indonesia bisa terjadi secara berjamaah.
Tommy membandingkan beberapa sistem yang saat ini berjalan dengan masa Orde Baru lalu.
Di pemerintahan pusat atau di kementerian masih ada yang namanya Dirjen, Sekjen, Irjen.
Atau dulu dikenal dengan Kementerian Departemen.
Nah, ini kalau dulu memang diperlukan karena memang daerah-daerah belum mapan, belum siap secara administrasi.
Tapi sekarang dengan siapnya administrasi dari kabupaten kota, begitupun juga mengenai Banggar misalnya.
Kita tahu bahwa dulu tidak ada namanya Banggar di zaman Orde Baru.
Yang ada hanya Bappenas.
Bappenas itulah yang menentukan anggaran-anggaran semuanya.
Tapi dengan selama itu dikelola oleh Banggar, di situlah.
Mulainya kepentingan-kepentingan politik dan sebagainya terjadi.